Saudara, polisi menangkap SA, pelaku pembakaran sebuah rumah di Makassar yang merupakan menantu pemilik rumah.
Pelaku mengaku sakit hati karena sering diusir di depan istri oleh mertuanya.
Pelaku SA ditangkap polisi di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar tanpa melakukan perlawanan.
Kepada polisi, pelaku mengaku nekat membakar rumah karena sakit hati atas perlakuan keluarga istrinya yang kerap memberikan kata-kata kasar dan mengusir pelaku di depan istri dan keluarga lainnya.
Polisi menyita sejumlah barang bukti yang digunakan pelaku saat pembakaran, seperti jeriken,
Jaket hitam, helm, dan sebuah sepeda motor.
Sebelumnya, seorang pria nekat membakar sebuah rumah di Jalan Satangalorong, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat 26 April lalu.
Aksi pelaku tertangkap CCTV di sekitar lokasi.
Usai melakukan aksinya, pelaku langsung kabur.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga.
Dengan peralatan seadanya, warga pun langsung memadamkan api sebelum semakin membesar.